Sekali lagi, awrindonesia@yahoo.co.id.
Waktu aku berangkat pun orang tua aku masih sakit.
Gak ada Cio, gak ada Andre Adriano, jadi kayak ada nyawa baru gitu.
Tadi saya bilang bahwa yang namanya markas tentara itu kan legitimate target.
Pantesan dia sekarang muda-muda.